Harus ke sana dong. Oh, gitu ya? Ah, ya udah deh, iya gitu aja. Tapi Pak, habis mama meeting ya, Pak ya.
Emosi nggak sih punya bini kayak gini? Pa, mati. Mana ya? Iya, telepon.
Ada apa lagi sih, Pak? Kamu di mana? Anak kamu tuh si Boy, katanya di kantor polisi.
Satu. Boy mau main film apa? Ya ampun, Mah, bukan audisi, kantor polisi. Halo? Halo? Papa? Pa? Ma?
Sebentar, Bi. Saya telepon pengacara dulu.
Aktif lagi. Terus gimana, Kang? Ya sudah, Bibi ke kantor polisi dulu ya sekarang ya. Nanti saya
Telepon ibu untuk nyusul ke sana. Saya harus kejar pesawat nih. Ya ampun, Bibi ke kantor polisi kan?
Iya. Alah, kuning kitu.
Kumaha ieu ke kantor polisi, tapi kasihan deh ya Allah, mama papahnya meni sibuk pisan.
Tenang, tenang, tenang Den, ada bibi. Lah, tapi bingung bibi aku mah ngomong.
Apa lagi sih, Pa?
Udah biarin aja kalau si Boy itu mau ikutan casting.
Biar si Boy itu nerusin cita-cita mamanya yang gak kesampean jadi bintang film tau.
Mah, Boy itu bukan lagi casting atau audisi.
Boy itu di kantor polisi.
Kok bisa sih, Pa?
Tawuran dia.
Oh, tawuran.
Ya udah kalau gitu papa aja yang duluan ke kantor polisi ya.
Aduh, jadi gimana ya?
Gimana kalau papa telpon aja pengacaranya papa?
Udah, dianya lagi di luar kota.
Ya, terus gimana dong?
Jadi bingung tahu.
Ya aku sih udah suruh Bira untuk lihat keadaan Boy di kantor polisi.
Tapi kamu juga tetap harus ke sana dong.
Oh, gitu ya?
Ah, ya udah deh, iya gitu aja.
Tapi Pa, habis mama meeting ya, Pa ya.
Emosi gak sih punya bini kayak gini?
Iya, telepon Bi Irah.
Aduh, si nyonya lagi.
Bibi, Bibi jadikan ke kantor polisi?
Nanti di kantor polisi bibi pura pura aja jadi ibunya si Boy.
Terus Bibi dengerin aja apa kata polisi.

Terus Bibi ikutin aja semua permintaannya polisi.
Hah, beres kan?
Aduh, kumaha ini teh?
Eh, naon Bira? Ada apa?
Di mana nyonya teh aya aya.

Saya tadi disuruh jadi pura-pura jadi ibunya Den Boy.
Berarti saya jadi bapaknya dong.
Ih, Diman, serius ini teh.
Aduh, kumaha atuh Diman?
Apa saya teh pantas gitu jadi ibunya Den Boy?
Kumaha lamun polisi nggak percaya?
Bingung di mana?
Aduh, bisa
Acting.
Ting kumaha, Dimas?
Si Diman mah.
Kumaha lamun polisi teu percaya, saya bisa dipenjara.
Ih, emang saya laki-laki apaan?
Saya teh masuk ke kantor polisi aja baru.
Ini apalagi nanti saya tuh harus ngobrol sama polisi, kumaha, Diman?
Aduh, ini mulutnya bisa.
Bokap nyokap udah jemput.
Sekali lagi makasih.
Kayaknya nyokap bokap gue gak ada waktu buat jemput gue.
Sebetulnya saya teh mau bohong.
Tapi dah kalau bohong, saya teh takut.
Malahan nanti saya yang di penjara ya, Pak.
Benar sekali, Bu.
Karena Ibu bisa saya tuntut melakukan penipuan.
Kalau bohong di penjara.
Tapi dah bagaimana atuh ya?
Sayangnya seperti anak saya sendiri, Pak.
Betul, Pak, betul.
Terus juragan juga sudah menyerahkan semua sama saya.
Tolong atuh, Pak, lepaskan saja, Pak.
Apa orang tua Boy tahu kalau Boy sering balapan dan gabung sama geng motor?
Sampai terlibat tawuran.
Itu bikin resah warga, Bu.
Sebenarnya itu juga saya teh mendengar, Pak.
Tapi dah saya mah yakin, Pak, yakin pisan.
Kalau Den Boy tidak seperti itu, baik anaknya.
Pak, mohon Pak, lepaskan atuh Pak Den Boy.
Seharusnya ibu membawa surat pernyataan dari orang tua si Boy.
Tapi karena saya simpati sama ibu, saya percaya sama ibu.
Tapi Ibu harus tetap tanda tangan surat pernyataan bahwa Ibu mau bertanggung jawab atas perbuatan si Boy.
Siap, siap.
Jika si Boy terlibat tawuran atau balapan liar lagi.
Selain orang tua si Boy, ibu juga harus bertanggung jawab atas kelakuannya.
Ya, tunggu sebentar.
Iya, Pak. Tuh, kan ternyata polisi itu baik.
Makanya, walaupun bagaimana, polisi itu juga manusia.
Makanya kita harus berbuat jujur.
Polisi itu penuh pengertian.
Karena mereka juga sebenarnya manusia, punya rasa kemanusiaan, pengertian.
Aduh, deg-degan Pak.
Alhamdulillah dikeluarkan ya.
Aduh, alhamdulillah, Den.
Bi, makasih ya, Bi ya. Bibi selalu jagain Boy sampai sekarang lagi.
Iya, Aden, iya.
Tapi sudah atuh Aden teh jangan nakal lagi ya.
Jangan bikin sakit jantung bibi.
Ya, jantung bibi teh sudah mulai melemah, Aden.
Pak Polisi, terima kasih, terima kasih pisan.
Tapi ibu harus tanda tangani surat pernyataan ini.
Pinjam KTP sebentar? Aduh.
Di sini, Pak.
Iya.
Ya, terima kasih.
Sudah tuh kita pulang.
Pak Polisi, terima kasih. Saya pulang dulu.
Mau ganti?
Gue emang harus pisahin Adriana dari papi.
Gue harus hubungi cowok gelapnya Adriana lagi.